Sejumlah korban penipuan agen perjalanan umroh First Travel.
Menemui Komisi 8 DPR RI yang membidangi permasalahan agama, sosial, dan pemberdayaan perempuan.
Rapat dengar pendapat digelar di Kompleks MPR DPR Senayan Kamis pagi.
Kedatangan para korban First Travel ini dimaksudkan untuk mencari penyelesaian masalah yang sudah berlarut-larut.
Para korban masih menuntut agar mereka dapat diberangkatkan ke Tanah Suci untuk melakukan ibadah umroh.
Kalaupun tidak bisa, mereka berharap agar uang mereka dikembalikan.
Mereka juga meruntut agar PT First Travel tidak dipailitkan dan ditelusuri uang yang hilang dari rekening PT First Travel. Pimpinan.
Komisi 8 DPR akan menindaklanjuti aduan ini dengan memanggil beberapa pihak.
Seperti Kementerian Agama, Otoritas Jasa Keuangan, PPATK, serta Bareskrim Polri.
Komisi 8 juga mengeluarkan beberapa rekomendasi untuk mengusut permasalahan kasus penipuan ini.
Yang kedua, minta kepada Bareskrim untuk mengusut tuntas persoalan ini dan termasuk juga mencari kekayaan dari First Travel itu.
PPATK juga kita minta supaya menelusuri betul keluar masuknya uang jamaah dan yang digunakan oleh bos First Travel.
Sehingga dengan demikian seluruh keuangan itu bisa transparan.